Stella McCartney adalah luxury international fashion brand yang didirikan pada 2001 oleh perancang busana ternama dunia, Stella McCartney.
Butik Stella McCartney kini hadir di berbagai negara di dunia, termasuk di Indonesia.
Satu-satunya butik di Indonesia berada di Plaza Senayan, Jakarta.
Baru dibuka di Indonesia pada akhir Juni 2023, brand Stella McCartney sudah mencuri perhatian para pecinta fashion tanah air.
Karena desainnya yang unik dan mengusung konsep sustainable fashion atau produk busana berkelanjutan.
McCartney mendirikan rumah modenya dengan kesadaran akan banyaknya produksi limbah fashion dunia dan adanya kekerasan terhadap hewan dalam industri fashion.
Tas, sepatu, dan baju Stella McCartney berbahan dasar vegan dan daur ulang sehingga bebas dari kulit dan bulu hewan.
Karya McCartney terbuat dari bahan viskose yang ramah lingkungan, kapas organik,
Nilon dan polyester daur ulang, hingga denim yang terbuat dari limbah tekstil.
Ada pula sejumlah karya yang berbahan dasar tumbuhan seperti dari jamur dan kulit pisang.
Stella itu kan karena dia base-nya di London ya, dia itu brand dari Inggris.
Jadi kalau kita melihat stylenya itu memang sedikit yang bergaya British style gitu.
Kemudian yang memang ada unsur feminin tapi ada quirky-nya juga.
Tapi saya juga melihat beberapa koleksi kayak denim collectionnya juga kayaknya bisa dipakai untuk cowok juga gitu loh.
Kalau terutama yang sekarang-sekarang ini untuk Stella tuh koleksinya sangat versatile untuk cewek atau cowok.
Soal desain dan kualitas, Stella McCartney tidak perlu diragukan lagi karena ia pernah merancang busana untuk sejumlah artis kelas dunia.
McCartney juga pernah meraih berbagai penghargaan internasional di bidang fashion.
Seluruh karya McCartney mulai dari baju, tas, hingga sepatu diproduksi menggunakan teknologi canggih daur ulang dan ramah lingkungan.
Sehingga kualitasnya terjamin.
Dia beda dari sisi material karena itu eco-friendly dan vegan, dan juga dari desain.
Soalnya dari desain dia ada iconic material dan juga iconic styles seperti Falabella dan juga frame dan
S-Wave dan logo yang berbeda dari brand-brand lain.
Dari sisi teknologi dan juga desainnya, karena apa, dia sudah terkenal lama di globally dan juga dari segi materialnya dan yang unik dan juga segi desainnya yang bagus.
Stella McCartney Indonesia dinaungi oleh Transfashion yang merupakan anak perusahaan Citicorp yang juga merupakan induk usaha CNN Indonesia.